Labu memiliki rasa yang manis dan cocok.
Dijadikan makanan untuk berbuka.
Salah satu resto di Kota Blitar.
Menawarkan menu labu manis bertabur rempah.
Sebagai hidangan takjil.
Pertama-tama, labu direbus hingga empuk.
Kemudian labu disiram air gula.
Bercampur sari rempah jahe.
Kayu manis, dan cengkeh.
Terakhir, labu ditabur kacang.
Serta krim dan madu.
Takjil ini dipadu dengan jus kurma.
Serta makanan pelengkap berbuka.
Dengan konsep all you can eat.
Keseluruhannya enak banget, Pak. Enggak.
Nggak begitu manis.
Nggak begitu enak. Us, lengkap udah.
Dan ada ciri khasnya sih di dalam sini.
Seperti ada rempah-rempah.
Jadi cocok untuk
Meningkatkan imunitas tubuh.
Karena di musim pandemi ini sangat cocok sekali sih cengkeh. Pemilik resto mengaku sengaja menciptakan menu takjil dengan bahan tradisional yang kaya manfaat.
Khususnya yang dapat meningkatkan imunitas di masa pandemi.